Halo, selamat malam. Demokrasi Indonesia katanya tengah memasuki musim semi.
Pesta demokrasi dirayakan begitu panjang dengan gegap gempita dan fanatisme.
Musim semi yang tidak hanya menghasilkan sirkulasi elit.
Tapi juga lengkap dengan hingar bingar.
Perang media sosial sampai jual beli kebencian.
Yang jadi pemandangan yang menghiasi ruang publik sehari-hari.
Apa yang bisa kita refleksikan dari proses demokrasi di tahun 2019?
Untuk menuju 2020 yang lebih baik.
Itulah tema besar kami malam hari ini bersama saya Budi Adiputro.
Kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam Layar Demokrasi.
Tentu saja ini akan kita segera hitung, kalkulasi, dan nanti setelah kita putuskan akan juga kami sampaikan kepada para senior dan guru-guru saya yang hadir pada sore hari ini.
Penting adanya atau dihadirkan kembali haluan negara. Karena itu untuk memberikan arah yang lebih jelas, pemilihan presiden dan wakil presiden lebih bermanfaat dan lebih baik, lebih tinggi kemaslahatannya dikembalikan ke MPR. Dan PBNU mendorong MPR.
Saya ini produk dari pemilihan langsung. Sehingga saat itu waktu ada keinginan untuk amandemen, apa jawaban saya?
Apakah bisa yang namanya amandemen itu hanya dibatasi untuk urusan haluan negara? Apakah tidak melebar ke mana-mana?
Sekarang ini kenyataannya seperti itu kan.
Jadi lebih baik tidak usah amandemen. Oke, menjelang akhir tahun kami akan kembali.
Sudah ada di studio 2 CNN Indonesia ada Bang Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik dari ICW. Terima kasih Bang Donald. Sama-sama, Mas Budi. Sudah datang. Kemudian ada analis politik dari Universitas Indonesia, Mbak Sri Budi Eko Wardani. Mbak Dhani, terima kasih sudah datang.
Kemudian di ujung sana kita impor dari Sumatera Barat ada Ferry Amsari, Direktur Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas. Terima kasih Bang Ferry sudah datang.
Dan yang terakhir ini politisi ya, tapi jangan terlalu banyak diserang nanti ya, karena beliau juga masih merintis partainya baru ikut pemilu tahun ini. Ada Samar Amani, Ketua DPP dari PSI. Terima kasih.
Samara, kita akan bicara sebelum kita menatap hari depan apakah cerah ataupun tidak cerah, kita harus refleksi dulu apa yang terjadi di pemilu 2019. Saya mau minta Mbak Dhani dulu deh, ladies first kalau bahasanya ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai pemilu 2019, Mbak, catatan paling penting dari segi prosedural dulu deh. Kita sebelum bicara mengenai substansinya, siapa yang menang atau Anda happy atau tidak happy dengan yang menang gitu misalnya. Tapi kita bicara prosedural, apa catatan Anda, Mbak?
Sebetulnya dari sisi prosedural itu kan pengalaman pemilu berpemilu di Indonesia itu sudah sejak katakanlah 2004 ya. Artinya apa namanya perubahan undang-undang pemilu, kemudian diikuti dengan berbagai macam apa namanya di tataran prosedur yang lebih baik gitu.
Nah, saya menemukan memang ini di aspek penyelenggaraan itu apa namanya, catatan yang utama adalah ini sepertinya sense untuk pemilu serentak ini belum apa namanya.
Disampaikan secara baik kepada penyelenggara sampai ke masyarakat gitu.
Jadi yang saya catatan paling penting adalah memang sosialisasi ya, sosialisasi dari penyelenggara kepada masyarakat dan juga kepada penyelenggara di tataran yang paling bawah.
Karena kita banyak yang sudah kita amati selama ini kan, misalnya soal penyelenggaraan pemilu di TPS gitu ya.
Memang secara umum.
Itu dianggap baik gitu ya.
Tetapi kita masih menemukan kan hal-hal yang sebetulnya tidak boleh diulang lagi di pemilu yang kesekian kali.
Ya, misalnya kemarin ditemukan misalnya ada kasus TPS di mana misalnya kelelahan ya dari KPPS yang durasi.
Banyak petugas TPS yang kemudian meninggal dunia gitu ya.
Ya, banyak itu kan memang selalu dikatakan dikonfirmasi dengan persentase dari total jumlah.
Tapi saya melihat ini ada problem apa namanya?
Problem situasi untuk mengatasi di tataran praktisnya.
Katakanlah sudah tahu bahwa pemilu ini akan 5 kotak, katakanlah begitu ya.
Dan artinya kita sudah bisa menduga kira-kira akan ada kerja yang overload di tataran paling bawah.
Sehingga kemungkinan terjadinya katakanlah potensi kecurangan di tingkat paling bawah itu tinggi.
Dan apa namanya, ini yang mungkin memang secara kasat mata bisa saja banyak yang nggak dibuktikan.
Nggak bisa dibuktikan gitu.
Tapi saya mungkin melihat bahwa ini satu yang sangat serius untuk ditangani.
Jadi secara prosedur banyak catatan-catatan kritis.
Saya mau ke Mas Ferry dulu.
Bang Ferry, Anda lihat nawaitunya awal kemudian para elit kita memutuskan pemilu harus barengan aja deh.
Biar irit, biar nggak ada money politik, nanti Donald akan cerita soal itu.
Tercapai nggak semua harapan itu yang ketika undang undang itu dibuat?
Gagasan awalnya sih begini, Mas.
Budi, mau diserentakan agar ruang politik transaksional proses pencalonan presiden.
Tidak hanya berbasis kepentingan, tapi betul betul kesepakatan ideologis, kurang lebih begitu ya.
Tetapi kelemahan partai politik kita selalu ada ruang yang mau dimainkan.
Sehingga transaksi itu tetap terjadi.
Misalnya keinginan agar.
Pencalonan itu di awal, partai-partai kemudian berkoalisi.
Tiba-tiba di ujungnya koalisinya cair lagi begitu ya, bisa bergabung lagi.
Padahal pertarungannya ketat, apa, keras sekali ya, panas.
Panas sekali. Nah, itu juga gara-gara komitmen untuk menjalankan konstitusi itu kurang.
Misalnya di konstitusi bahwa partai atau gabungan partai politik boleh kok mencalonkan presiden.
Sehingga presiden kita mungkin agar lebih beragam.
Tidak timbul friksi, komitmen antara partai jelas begitu ya.
Tapi ujung ujungnya kemudian ada perubahan undang undang pemilu.
Ada pasal 222. Apa itu? 222 bahwa yang boleh mencalonkan presiden dan wakil presiden adalah partai atau gabungan partai politik.
Ini ada syarat tambahan.
Di konstitusi tidak ada syarat tambahan itu.
Karena itu sebagian penggiat pemilu bilang begini, kita ini negara beragam tapi presidennya kok itu itu terus.
Ini kita beragam atau tidak sebenarnya?
Karena memang setting undang-undangnya mengharuskan atau membuat pilihannya tidak banyak.
Iya, akhirnya disetting sedemikian rupa, komitmen itu malah tertuju kepada dua calon yang ujung-ujungnya friksinya tinggi.
Sehingga pasangan lain harus, kalau menang dia akan berpikir begini, kita harus merangkul.
Kalau tidak, kita akan perpecahan ini akan sampai dengan masa jabatannya.
Kalau kata teman-temannya Samara di koalisi jangan salahin partai dong.
Itu kan yang mau apa namanya masyarakat partai sendiri ya gimana pilihannya cuma itu.
Yang buat undang-undang aturan main kan partai politik melalui DPR sebenarnya.
Kalau memang ada keinginan mau menjalankan konstitusi baik baik.
Semestinya harus ada.
Komitmen berkonstitusi dalam undang-undang.
Nah, itu yang kita juga akan khawatirkan bahwa 5 tahun sekali ada upaya mengubah undang-undang pemilu.
Kalau ada perubahan di soal soal teknis yang disampaikan oleh Mbak Dhani tadi.
Ada faktor kelelahan, bagaimana mengantisipasinya, oke.
Tapi kalau dirubah lagi sistemnya ya.
Sistem pemilu itu kan intinya konversi suara menjadi kursi begitu ya.
Diubah lagi soal cara apa.
Menghitung kursinya, diubah lagi sistemnya, itu tidak elok.
Karena kalau setiap 5 tahun diubah, Mas Budi, itu bayangkan.
Peserta belum tentu paham, penyelenggara harus belajar lagi sistem baru.
Pemilih juga kebingungan dengan sistem yang baru.
Akhirnya kita cuma trial and error saja.
Oke, Bang Donald, harapan untuk membuat pemilu menjadi lebih ringkas, lebih murah.
Tidak ada money politics, jadi pengawasannya lebih irit karena bareng-bareng.
Jadi nggak perlu banyak saksi gitu. Terwujud nggak secara governance?
Ya, secara angka-angka penyelenggaraan pemilu tentu ada cost yang terkurangi ya pastinya ya.
Tapi tentu ada harga juga yang harus dibayar.
Tadi Mbak Dhani menjelaskan beberapa harga yang harus dibayar.
Bagaimana kita melihat para penyelenggara pemilu pada level terendah.
Petugas KPPS kemudian menderita.
Kelelahan dalam proses penyelenggaraan pemilu itu sendiri.
Tapi bagi saya melihat salah satu problem kalau kita bicara tataran teknis penyelenggaraan pemilu.
Kita dihadapkan pada persoalan laten.
Salah satunya daftar pemilih misalkan saja.
Itu selalu menjadi persoalan yang tidak kunjung berhenti dan tuntas dari kepemiluan.
Maksudnya ada hak hak publik yang tercerabut di situ?
Konflik data pemilih kan selalu terjadi.
Perbedaan data pemilih versi Kementerian Dalam Negeri, versi Komisi Pemilihan Umum.
Itu selalu terjadi perbedaan.
Seberapa penting itu punya dampak?
Basis pemilih yang paling dasar.
Kalau kita bicara soal pemilihan umum, kita bicara elemen people to right to vote, hak untuk memilih.
Kalau hak untuk memilihnya hilang karena persoalan administrasi kepemiluan.
Maka kemudian esensi pemilu, akses bagi masyarakat untuk memilih pemimpin.
Itu bisa menjadi hilang.
Akses keadilan pemilu juga hilang.
Misalkan saja, di situlah potensi terjadi electoral fraudnya terjadi.
Proses penggelembungan suara oleh oknum tertentu.
Kita tidak perlu menyebut apakah terjadi di presidensi, di capres atau pemilu legislatif.
Potensi kedua-duanya sama-sama terbuka itu untuk terjadi.
Jadi yang mau saya soroti di bagian pertama ini, Mas Budi.
Persoalan laten kita bicara soal proses formil kepemiluan.
Sebenarnya combine dengan persoalan substansi kepemiluan.
Kita tidak pernah tuntas dalam bicara soal.
Bagaimana penyelenggaraan administrasi kepemiluan.
Salah satunya daftar pemilih.
Nah, yang lebih substansial menurut saya juga adalah proses electoral justice-nya kan juga tidak jalan.
Electoral justice itu, oke, ditahan dulu, itu akan kita bahas di segmen berikutnya supaya lebih Dalam artian, Saya terburu-buru sepertinya.
Supaya kita lebih santai dan Samara supaya jawabnya lebih enak setelah ini.
Kita akan kembali usai jeda.
Kita masih membahas pemilu 2019.
Pernak perniknya sebelum kita nanti menatap tahun 2024.
Bang Donald, silahkan lanjutkan electoral justice. Apa yang menurut Anda paling krusial?
Salah satu gagasan besar untuk menegakkan keadilan pemilu adalah menciptakan organ penyelenggara pemilu di luar KPU.
Yang kemudian kita sebut dengan Badan Pengawas Pemilu.
Kalau kita baca Undang-Undang Dasar.

Maksud saya adalah ini adalah politik hukum pembentukan lembaga negara dalam pengawasan pemilu.
Tujuannya adalah, outputnya adalah terciptanya keadilan pemilu.
Outcome-nya adalah adil bagi peserta pemilu keseluruhannya.
Tapi apakah itu terjadi?
Mari kita ukur secara data yang lebih objektif untuk menilai itu.
Ada kasus misalkan saja dugaan mahar politik.
Salah satu cawapres untuk diusung.

Menjadi cawapres di pemilu kemarin.
Mahar yang disebut Sandiaga diduga memberikan uang sebesar 500 miliar rupiah.
Kan tidak ada proses perkembangannya sampai dengan saat sekarang ini.
Kalau kita bicara juga.
Diputus nggak terbukti katanya.
Tidak, ini prosesnya menggantung.
Tidak ada keputusan final lembaga yang benar-benar membuktikan bahwa politik uangnya tidak terbukti.
Jadi dibikin frasanya menggantung putusannya seperti itu.
Nah, lain lagi di persoalan kita di pemilu legislatif.
Itu jauh lebih masif.
Persoalan di pemilu legislatif.
Samara sebagai calon anggota legislatif di Dapil DKI 2 bisa menceritakan bagaimana masifnya politik uang di kontestasi pemilu legislatif.
Kasus Bowo Sidik misalkan saja, KPK menyita 700 ribu amplop yang akan menjadi bahan serangan Fajar.
Itu bukti bahwa persoalan kita sekarang salah satunya adalah money politics, kandidasi buying, jual beli pencalonan.
Tapi itu tidak bisa di.
Tuntaskan oleh yang namanya badan penyelenggara pemilu.
Jadi kanker-kanker lama pemilu itu tidak bisa dihapus atau tidak atau berlanjut gitu ya ke pemilu yang serentak yang katanya bisa menyelesaikan banyak persoalan ini.
Samara gimana sebagai peserta nih?
Bukan aktor tadi mungkin, aktor yang lain.
Oh, saya nggak mau juga.
500 M lagi.
Tapi kalau misalnya dilihat tadi dari apa yang kita bahas.
Memang ada dua isu yang sangat penting ya.
Pertama, kalau misalnya dari segi peserta pemilu, kita bisa lihat dari segi pemilu serentak.
Kalau untuk kita sebagai peserta pemilu legislatif dan saya sendiri sebagai caleg.
Memang itu menjadi tantangan yang luar biasa.
Karena publik itu tidak fokus pada pemilu legislatif.
Mereka kurang peduli dengan siapa kandidat yang mencalonkan diri sebagai wakil rakyat.
Sehingga kita perlu usaha yang ekstra untuk membuktikan pada publik kita punya program, kita layak dipilih dan lain sebagainya.
Dan memang kritik saya juga terhadap misalnya KPU adalah.
KPU juga tidak fokus terhadap pemilu legislatif.
Dalam artian mereka tidak menyelenggarakan juga misalnya.
Debat atau diskusi antara partai-partai.
Agar publik juga tahu apa perbedaan platform antar partai.
Akhirnya yang terjadi selama masa kampanye yang sangat panjang tersebut.
Publik hanya fokus pada pilpres.
Kelelawar dan katak itu ya.
Hanya fokus pada pilpres.
Dan jadi akhirnya satu koalisi itu dianggap sama semua.
Padahal tentu saja walaupun satu koalisi dalam pemilihan presiden.
Berarti kita tidak bertarung dalam tataran pemilihan legislatif.
Jadi itu jadi isu yang cukup berat bagi kita.
Dan itu merugikan partai baru.
Tunggu, tunggu, sangat merugikan sebagai partai baru.
Karena tentu kita jadi tidak dikenal.
Dampak keterbelahan politik yang tadi ada yang apa kan, ada yang kelelawar satu katak gitu-gitu.
Cebong kampret gitu-gitu di bawah itu kan rasanya risih sekali gitu sama.
Itu cukup mengganggu nggak?
Saya pikir cukup mengganggu.
Mungkin saya ceritakan satu pengalaman saja ya.
Artinya dulu ketika kita kampanye, karena memang kita sebagai caleg dari partai mendukung waktu itu Pak Jokowi ya.
Ya, saya yakin mungkin dari kubu sebelah dulu juga sangat terdampak.
Pernah kita turun ke dalam salah satu kawasan, itu salah satu area di dapil saya di DKI 2.
Di mana kita dipersekusi karena misalnya daerah tersebut adalah mayoritas kubu sebelah.
Memang itu sangat terbelah sampai ke akar rumput gitu, ke grassroots.
Tapi yang memang harus dilakukan ya itu tadi, saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Mas Ferry.
Memang keterbelahan ini tidak lepas juga dari awalnya setting presidential threshold.
Dan memang presidential threshold itu juga membuat situasi.
Menjadi sulit dan menyulitkan misalnya, oke lah kalau kemarin.
Tapi untuk 5 tahun ke depan kalau tidak ada perubahan.
Kita akan sulit melihat tokoh-tokoh baru yang bisa bertarung.
Misalnya yang sukses di daerah seperti misalnya Kang Emil, Pak Ganjar.
Bu Risma untuk bertarung pada tingkat nasional.
Ada satu hal yang dikeluhkan oleh Presiden ke-6 SBY ketika bicara evaluasinya mengenai pemilu.
Selain tadi macam-macam segi prosedural, nanti Mbak Dhani akan menarik juga.
Apakah masalah prosedural itu juga berkaitan juga atau berdampak pada efeknya?
Secara hasilnya dan secara substansinya. Tapi ada satu hal, Mbak Dhani ditahan dulu.
Presiden ke-6 SBY punya komentar yang lumayan menohok soal ini.
Yang buruk, pertama kali dalam sejarah, pemilu kita diwarnai oleh politik identitas yang melebihi takarannya.
Juga pertama kali terjadi banyak korban jiwa, baik karena kekerasan maupun bukan.
Ini nyambung nggak efek dari prosedural ke hal-hal tadi?
Saya juga sebetulnya kan masyarakat sipil itu sudah punya agenda penguatan pemilu.
Penguatan prosedur demokrasi itu sejak 99 2004 ya, dan terkelola.
Dan memang proses Undang-Undang Pemilu 2019 ini itu penuh dengan kalau tidak pembajakan di tengah jalan juga ya.
Terutama soal presiden threshold, kemudian kelembagaan KPU dan Bawaslu sendiri.
Tadi soal politik uang, sebetulnya politik uang itu nggak clear juga di undang-undang pemilu yang terbaru ini.
Memang disamarkan atau gimana?
Ya, dan sehingga sebetulnya ini nanti gini loh, partai kita ini kan sekarang ya mau nggak mau ya kita harus terbuka juga.
Sangat pragmatis dan hanya kepentingan elektoralnya saja yang menjadi guidance gitu.
Sehingga urusan tadi soal presiden threshold misalnya atau soal senlak itu kan demi sebetulnya berapa hitung-hitungan yang saya bisa peroleh gitu.
Sehingga pemilu serentak yang didesain sebagai bagian untuk menguatkan so called presidensialisme gitu.
Itu dibelokkan menjadi urusan bagaimana supaya nanti koalisi kita itu bisa cuma dua.
Di akhirnya kita ketemu karena apa?
Elektoral itu yang bermain gitu. Itu satu ya.
Jadi menurut saya ini tingkat keparahan yang luar biasa dan itu ditunjukkan dengan misalnya revisi undang-undang KPK.
Di mana? Bayangkan ya proseduralnya.
Punya dampak tuh dari prosedur.
Iya kan, akhirnya kan semuanya mendapatkan vote for yes gitu ya.
Untuk sesuatu yang sebetulnya menyalahi prosedural pengajuan rancangan undang-undang yang sudah ada undang-undangnya gitu.
Sementara kami di masyarakat sipil kan selalu bermain itu mengikuti dong pola regulasi yang ada.
Kita bisa mengajukan ini ke mana, kenapa gitu kan.
Tapi ini kan tiba-tiba semua fraksi setuju revisi undang-undang KPK.
Terus kita akhirnya hanya bisa, ya nggak bisa diem juga, ini melongo gitu loh.
Nah, ini saya pikir saya agak khawatir nanti kalau bicara ke depan kita akan terulang lagi.
Karena semua partai itu sudah sepertinya satu perahu.
Seberapa mungkin kenistaan ini akan terulang
Lagi dalam tahun-tahun politik ke depan. Gitu.
Saya harus katakan itu tinggi ya potensinya ya.
Apalagi jauh-jauh hari sudah bilang amandemen mau pilpres oleh MPR, DPRD, ya Mendagri sendiri mengatakan kita harus evaluasi pilkada.
Nggak ada apa, mungkin akan dikembalikan lagi ke DPRD.
Sepertinya lupa ya, artinya gini, reformasi Indonesia itu apa sih yang ingin kita tuju?
Kan kedaulatan rakyat yang selama 30 tahun lebih itu dicerabut dari akarnya.
Dan salah satu kunci yang berhasil adalah untuk Indonesia.
Saya pikir ini di dunia adalah sesuatu yang sangat penting adalah pemilihan langsung.
Itu pembelajaran yang sangat besar buat demokrasi kita.
Ya kalau dicabut bagaimana?
Apa yang perlu kita pelajari, apa yang kita perlu perbaiki ini? Katanya Komisi 2 punya giroh akan segera nih memperbaiki undang-undang, paket undang-undang politik gitu segala macam.
Apa yang paling penting secara prosedural kita hadapi, kita perbaiki sehingga substansinya tidak ke mana-mana?
Komitmen partai politik ya.
Saya percaya teman-teman partai politik banyak orang baik.
Tapi masalahnya partai kita itu didominasi oleh satu dua orang figur ya.
Yang punya kepentingan tersendiri.
Akibatnya demokrasi di internal partai kan tidak terbangun.
Ujung-ujungnya sistem pertandingan tidak sehat.
Kalau tadi ada upaya misalnya mengubah sistem.
Mari berkomitmen dengan sistem ini sampai kita semua tahu kalau ada penyimpangan dari satu sistem itu dilakukan, kita semua tahu.
Jangan sampai diubah terus, kita masih bingung berdebat tentang sistem.
Ini sistem baru, begini permainannya.
Nah, komitmen itu perlu. Misalnya komitmen terhadap bahwa ini demokrasi kita adalah demokrasi pemilihan langsung.
Mau presiden, legislatif, DPRD, begitu ya.
Kepala daerah langsung.
Karena kita mau membangun jembatan antara elit politik dengan rakyat.
Kalau itu dipindahkan ke ruang yang namanya parlemen, tentu elit akan berbicara sesama elit.
Aroma-aroma ingin migrasi itu ada nggak Bang Ferry Anda lihat?
Kan kita sudah dengar ya, tiba-tiba setelah pemilu selesai, entah apa alasannya mau memindahkan pemilihan presiden.
Ke MPR, mau memindahkan pemilihan kepala daerah ke DPRD.
Nah, ini kan soal komitmen kita membangun demokrasi.
Kalau kita mau bersikukuh, yang perlu diperbaiki teknis teknis yang kurang.
Jangan rusak sistemnya.
Jangan harus.
Samara, Anda lihat teman-teman Anda, teman sejawat Anda yang ada di parlemen punya apa?
Namanya.
Iya, teman-teman sejawat sesama peserta pemilu maksudnya.
Itu apa namanya punya keinginan dan komitmen yang sama nggak?
2019 itu banyak sekali yang kacau sehingga harus betul-betul duduk untuk kepentingan politik demokrasi kita ke depan.
Tidak hanya sekedar elektoral saja.
Ya kita harapkan, tapi kalau ada keseriusan untuk merevisi undang-undang pemilu, maka mulailah sekarang.
Jangan nanti belajar dari pemilu 2019 ya, kita lihat bahwa undang-undang itu diketok sangat dekat dengan pemilu.
Sehingga misalnya sebagai pengalaman saya, karena kita dulu di PSI juga sama-sama mendirikan partai yang dari baru.
Peraturannya oleh DPR, undang-undangnya oleh DPR itu diketok dengan sangat terlambat, sehingga KPU sendiri juga membuat peraturan secara terburu-buru.
Sehingga ketika kita partai baru harus memasukkan syarat-syarat administrasi verifikasi, itu jadi sangat sangat mepet waktunya.
Jadi kalau memang ada keseriusan seperti itu, maka harusnya dilakukan 5 tahun untuk pemilu selanjutnya.
karena ini memang perbaikan sistem itu bukan sesuatu yang bisa dilakukan dalam setahun setahun

Harus dimulai bahkan di awal tahun 2020 sehingga bisa panjang perjalanan kita ya.

Mau lihat 2019 yang lalu dengan Undang-Undang Pemilu 2017 ini, itu kan sosialisasinya minim sekali.
Untuk sebuah sistem yang baru, penggabungan pemilu yang 5 kota ini, itu boleh dikatakan sosialisasi itu di ruang yang sangat-sangat terbatas.
Mestinya untuk sistem baru ini kita mensosialisasikan ke publik lebih banyak agar publik.

Serentak Anda lihat memang perlu sekali.

bagian dan pembelajaran pemiluan tentunya harus dilakukan secara komprehensif
Bagian dari pembelajaran kepemiluan tentu harus melakukan.

termasuk juga apa yang dilakukan dalam waktu depan tadi sedikit sudah disampaikan bahwa agenda perbaikan revisi undang undang kepemiluan menjadi salah satu isu prioritas

Dan itu kan sebenarnya kalau kita lihat dalam prolegnas prioritas menjadi salah satu wacana yang akan dibangun oleh partai politik yang ada di DPR.
Tapi jangan lupa kita itu sering berjalan terpisah.
Di sisi yang lain melakukan electoral management, perbaikan di sisi kepemiluan, undang-undang pemilunya diganti secara rutin, trial and errornya berjalan terus menerus.
Tapi salah satu motherboardnya partai politik itu tidak pernah diperbaiki.
Itulah kemudian saya nilai secara asimetris.
Maka yang harus dilakukan ke depan di 2020, bagaimana kemudian pembenahan elektoral manajemennya melalui instrumen revisi Undang-Undang 7 2017 tentang pemilihan umum.
Dijalankan secara bersamaan dengan perbaikan di sektor partai politik, ya ini melalui instrumen revisi undang-undang partai politik.
Kalau tidak, ini berjalan asimetris.
Problem tata kelola kepemiluan itu lebih besar itu disebabkan karena problem tata kelola di kepartaian.
Jadi ini persoalan yang saling punya hubungan kausalitas di antaranya.
Dan kita berharap konfigurasi politik yang berubah membuat orang-orang yang ada di parlemen sana, teman-teman sejawatnya Samara bisa duduk untuk memikirkan negara.
Tidak hanya bicara mengenai.
Gak hanya parlemen, Mas Budi, presiden juga.
Porsinya setengah ada di presiden.
Mbak Dhani, ini singkat saja, Pilkada 2020 depan mata nih.
Apa yang paling penting kita pelajari dari pemilu serentak 2019 untuk kita bisa pelajari betul pilkada 2020 kayaknya harus.
Ini kandidasi sebetulnya itu yang paling penting.
Kandidasi di partai dan juga bagaimana partai bisa melakukan tadi proses perbaikan internal.
Jadi kalau memang undang undang partai politik saran saya direvisi secara cepat, revisi dulu itu.
Dengan perbaikan proses kandidasi untuk pilkada dan juga untuk semua proses pemilihan politik.
Jadi akses orang-orang baik untuk bisa maju di pilkada.
Dan jangan lupa mungkin satu lagi, revisi undang-undang pemilu fine.
Tetapi harus ada kesepakatan dasar.
Misalnya jangan mengubah sistem pemilu jadi tertutup.
Jangan, nah gitu. Kalau ini nggak ada, itu liar.
Tapi katanya dari dua kali masa jabatan parlemen terakhir, mereka pada sepakat tadi Mbak Dhani untuk mengamandemen konstitusi dan mengembalikan lagi GBHN dari alam kubur.
Jadi kalau udah nggak ada kesepakatan dasar.
Bahas itu apa perlu sebenarnya untuk republik kita ke depan. Kita akan bahas usai jeda.
Ada keinginan tadi kalau kata Mbak Dhani, semua harus sepakat untuk bisa-bisa untuk kita merevisi undang-undang pemilu kita supaya lebih substansinya lebih bagus.
Tapi ternyata mereka sepakatnya bukan itu.
Mengamandemen konstitusi kita dan mengembalikan GBHN lagi dari alam kubur.
Kalau tadi kata Bung Donald, Budi salah tuh bilangnya musim semi demokrasi, harusnya musim gugur.
Apakah musim gugur masuk gara-gara seperti ini? Kita saksikan dulu pernyataan dari Ketua MPR Bambang Susatyo.
Rasa penting adanya atau dihadirkan kembali haluan negara.
Karena itu untuk memberikan arah yang lebih jelas, pemilihan presiden dan wakil presiden.
Bermanfaat dan lebih baik, lebih tinggi kemaslahatannya dikembalikan ke MPR.
Dan PBNU mendorong MPR kembali menjadi lembaga tertinggi negara.
Saya mau ke Mbak Dhani dulu. Ini apa kayak ada gentleman agreement di antara para elit kita di parlemen untuk menghadirkan wacana-wacana tadi, gimana?
Kalau itu benar-benar terrealisasi, saya ngeri dengan Indonesia di ke depan ya.
Karena kita ya boleh jadi.
Ini kan satu pertarungan yang luar biasa ketika kita memperjuangkan amandemen konstitusi 2000, 2000, 2002.
Memasukkan pemilihan presiden secara langsung ya.
Memutus mata rantai, apa ya bahasa akademiknya oligarki.
Oligarki politik itu tidak mudah, hanya harus bertahap gitu.
Dan pemilu langsung gitu ya, dengan mengedepankan partisipasi masyarakat itu salah satu caranya.
Yang agak mengerikan dari sini kan kemudian.
Mengerikan menurut bahasa Anda ya?
Ya, saya mengerikan karena nanti.
Pak Bambang bilang ini bagus loh, bukan mengerikan.
Dikembalikan Kiai Said juga bilang bagus. Ya artinya.
Artinya dengan proses prosedural pemilu yang didesain untuk kepentingan elektoral.
Supaya katakanlah nanti yang apa namanya saling kong kali kong ya, saling berkonspirasi di belakang layar gitu ya.
Lalu nanti proses di DPD juga demikian gitu kan.
Nanti DPR, DPD ketika menjadi MPR lalu.
Yang terpilih artinya mereka di antara mereka sendiri gitu.
Karena ini yang menurut saya harus hati-hati.
Tapi Anda lihat gejala aroma untuk bisa menciptakan hal-hal yang tadi Anda bilang ngeri itu.
Ya, mudah-mudahan ini warning system dari apa yang disampaikan oleh ketua MPR itu adalah early warning system buat kita semua gitu.
Hati-hati, hey, ini ada elit ingin mencoba sesuatu.
Saya mau ke Bang Ferry dulu.
Perlu nggak? Banyak yang orang-orang nanya, kayaknya kita perlu sih GBHN nih.
Supaya ada kesinambungan, sustainability.
Ya kuncinya masukin GBHN ya buka dulu keran amandemen konstitusi.
Perlu nggak sih sebenarnya di zaman sekarang nih?
Waktu GBHN kita apa nggak simultan nggak pembangunan kita?
Enggak juga, kepentingan elit juga.
Jadi kan ada Pelita 1 sampai Pelita berapa.
Iya, tapi kan yang dikerjakan itu kan kepentingan kepentingan, bukan apa yang ditulis itu ya.
Bahkan kalau dilihat sekarang kan sudah ada Undang-Undang 25.
Yang kemudian menjaga agar kesinambungan pembangunan itu terjadi.
Yang saya lihat bukan GBHN-nya, tapi di balik GBHN-nya.
Jadi begini, kalau GBHN itu diberikan ke MPR, MPR bisa mengatur banyak hal.
Seluruh lembaga harus ikut apa yang diinginkan oleh GBHN.
MPR menjadi yang terkuat lagi, lembaga tertinggi negara lagi.
Nah ini begitu jadi lembaga tertinggi, ujungnya yang disampaikan Pak Bamsud.
Pemilihan presiden tidak langsung di MPR.
Jadi itu pengakuan sebenarnya.
Ini pengakuan sebenarnya. Keceplosan sebenarnya. Nggak tahu saya.
Nah, bahayanya ini adalah selama ini pemilihan langsung itu ada yang tidak bisa dijangkau elit kalau tidak mendekati perasaan publik.
Sehebat apa pun mereka di partai politik, seelit apa pun mereka di partai politik, belum tentu pemilih langsung mau memilih.
Jadi ada perbedaan, ada gap ya.
Hanya orang-orang yang bisa menyentuh perasaan publik lah yang kemudian terpilih secara langsung.
Nah, ini yang kemudian dikhawatirkan oleh elit partai politik ya.
Kalau langsung terus kita kapan jadi presidennya ya kan?
Jadi makanya mau dipindahkan ke ruang elit, ke ruang MPR di mana transaksinya antar elit.
Uangnya bisa diukur.
Kalau pemilihan langsung, Mas Budi.
Mau digelontorkan seberapa banyak uang pun, kalau publik belum tentu cinta, ya tidak bakal jadi presiden.
Tapi kalau digelontorkan di kursi-kursi yang terbatas, potensinya akan
Bukannya biayanya jadi lebih murah, justru itu mengevaluasi biaya politik tinggi, money politik seperti tadi Anda takutkan tadi dan Anda katakan gitu Bang Donald.
Kalau untuk biaya formal penyelenggaraan pasti terpangkas.
Kalau formal penyelenggarannya.
Tetapi ada biaya yang tidak terukur beyond itu.
Bicara soal regenerasi politik, sirkulasi elit, bicara soal bagaimana demokrasi itu diakses oleh masyarakat.
Itu justru harga yang jauh tidak ternilai dibandingkan dengan harga biaya penyelenggaran yang bisa ditakar secara nominal.
Nah, saya sepakat dengan apa disampaikan oleh Bang Ferry bahwa ada ketakutan memang elit, walaupun mereka punya partai politik.
Punya saham mayoritas di partai politik.
Tapi tidak bisa mengontrol pemilih.
Tidak punya sell point, nilai jual kepada pemilih.
Dan itu berlaku baik pada kontestasi di elit nasional sampai dengan elit lokal.
Jadi Anda curiga GBHN hanyalah pintu masuk untuk masuk ke tangga-tangga lain itu?
Saya setuju bahwa Biarlah saya beruzon daripada demokrasinya dibiarkan dibajak terus oleh orang-orang yang Suzon Anda nih berarti.
Melihatnya hal yang sama nggak, Samara, bahwa ini pintu masuk saja.
Untuk masalah GBHN Anda merasa seperlu itu nggak sih?
Kalau menurut saya sih, kalau misalnya kita bicara soal pembangunan.
Kita sekarang udah punya RPJMN dan sudah ada RPJMD.
Sebenarnya udah ada rencana soal itu.
Jadi sebenarnya kita tidak memerlukan GBHN.
Justru yang saya takutkan seperti tadi sudah kita bahas ya.
Pak Jokowi sendiri juga ngomong gitu.
Kalau sampai pintu amandemen itu dibuka.
Maka akan ada kemungkinan bahwa ada upaya dan memang sudah ada suara-suara itu untuk mengembalikan pemilu presiden ke MPR.
Nah, kalau sampai pemilu presiden itu dikembalikan ke MPR.
Tadi saya juga diskusi sama Mas Ferry.
Itu buat saya dua hal.
Yang pertama dia pengkhianatan terhadap sistem presidensil.
Yang kedua, dia pengkhianatan terhadap demokrasi dan reformasi yang kemarin kita perjuangkan.
Karena untuk apa lagi kita punya sistem presidensil?
Kalau pada dasarnya kita memiliki sistem parlementer.
Kita hanya memilih partai dan memilih representatif kita.
Representatif kita yang menentukan siapa presidennya.
PSI merasa bahaya itu mengancam nggak depan mata dengan kalau kita melihat pernyataan para elit?
Ada hengki pengkinya mungkin atau apa?
Ya tentu itu sangat nyata.
Karena pada akhirnya begini.
Kita mengharapkan sebanyak-banyaknya tokoh maju.
Dan tadi sudah dikatakan kita pengen ada regenerasi.
Kita ingin tokoh-tokoh baru.
Yang tentunya fresh, yang kompeten, yang punya track record baik.
Dari berbagai macam latar belakang.
Tapi kalau misalnya didominasi oleh elit.
Dan didominasi oleh partai-partai politik status quo.
Maka yang akan terjadi mungkin tokohnya akan sama seperti pemilu 2019 dan lain sebagainya.
Maka tidak akan ada kebaruan dalam politik kita.
Bang Ferry, gimana caranya publik menghentikan atau mencegah kengerian-kengerian yang tadi Anda sebutkan?
Bung Donald sebutkan?
Sekarang sudah banyak cara ya.
Salah satu yang menarik sebenarnya daripada publik.
Menyuarakan hal-hal negatif di media sosial.
Saatnya menyuarakan aspirasi kepada elit di media sosial misalnya.
Lalu kemudian publik juga harus terlibat langsung di partai menurut saya.
Jadi jangan anti partai, terlibat begitu ya.
Terlibat bagaimana? Misalnya ada yang bisa menyalurkan aspirasi.
Ya datangi partainya dan sampaikan itu.
Jangan kemudian malah membangun antipati kepada partai.
Karena bagaimanapun sistem kita.
Melalui partai kita menyalurkan aspirasi.
Nah, jangan apa namanya kesempatan ini disia-siakan.
Oleh karena itu publik punya peran penting.
Untuk kemudian mendekati partai, membangun partai.
Dan bergerak sedemikian rupa ya.
Untuk menyalurkan aspirasi.
Oke, moderator juga punya peran penting untuk bisa membuat isu kita bergerak karena isu pemberantasan korupsi juga salah satu fondasi utama demokrasi kita.

kita akan bahas itu usaha jadwal tetap bersama kami
Bogor, Jawa Barat dan kemudian dibawa ke Polda Metro Jaya. Hingga kini polisi masih menunggu hasil pemeriksaan tersangka. Kita mengamankan yang diduga pelaku yang tadi.
Disebutkan oleh Pak Kabareskrim dengan inisial RB dan RM yang kita amankan, kemudian kita bawa ke Polda Metro Jaya. Dan tentunya sampai di Polda Metro
Jaya dan kedua yang diduga pelaku ini langsung kita lakukan integrasi. Dan mulai tadi.
Pagi, ya, mulai tadi pagi sudah kita tetapkan sebagai tersangka. Saya mau ke Bung Donald. Bung Donald, saya sengaja pilih kacamata ini sebagai kasus Beli untuk bisa.
Fight back, ada perlawanan balik dari orang-orang yang selama ini musuh demokrasi, orang-orang koruptor yang ingin menghancurkan atau melemahkan pemberantasan korupsi kita. Anda lihat seperti apa?
Berkaitan dengan isu krusial pemberantasan korupsi itu banyak sekali. Hari ini diduga pelaku penyerangan terhadap Novel Baswedan itu ditangkap oleh pihak kepolisian.
Walaupun ada dua versi yang beragam, ada yang menyatakan dia menyerahkan diri, ada versi yang lain menyebut dia
Tangkap. Nah, tapi kasus ini yang harus kita ingat sudah terjadi 898 hari yang lalu. Sudah, sorry, 989 hari yang lalu. Saya tahu bahasa Betawinya udah lama banget. Udah lama banget gitu kira-kira. Jadi bukan terjadi di 2019. Perlu kita tekankan soal itu.
Dengan dalih KPK dianggap mengganggu investasi.
Padahal sesungguhnya mengganggu koruptor.
Mengganggu musuh-musuh pencoleng uang negara.
Dengan dalih tersebut lembaga ini kemudian dipersekusi dan dilemahkan.
Dan pemerintah sampai dengan hari ini begitu bangganya.
Salah satunya Menteri Hukum dan HAM.
Beberapa waktu lalu di acara anti korupsi sedunia di Abu Dhabi.
Menyatakan bahwa revisi Undang-Undang KPK memperkuat KPK secara institusi.
Menurut saya ada pernyataan yang konyol dan hoax tingkat global.
Yang disampaikan oleh pejabat-pejabat publik.
Jadi menurut saya kita lihat bahwa.
Ini adalah momentum terburuk sepanjang reformasi.
Di mana TAP MPR itu adalah mengamanatkan pemberantasan korupsi.
Dan TAP MPR juga mengamankan pembentukan lembaga khusus pemberantasan korupsi.
Yang hari ini tahun 2019 kita lihat tidak lagi menjadi lembaga independen.
Tapi sudah berada di bawah rumpun kekuasaan eksekutif.
Di mana dewan pengawas dipilih oleh pemerintah.
Itu sendiri dalam hal ini presiden.
Dan kemudian struktur struktur organnya juga akan dikuatkan.
Siapa dan apa yang paling berkontribusi, Bang Ferry, untuk pelemahan tadi?
Sehingga kita bisa anamnesa sebelum nanti orang politik yang akan menjawab.
Problemnya ada di mana, pusaran mana?
Saya ingin mengatakan bahwa sebuah kebijakan politik itu.
Selalu berujung kepada kepala negara dan kepala pemerintahan.
Dan harus diingat, Donald bercerita bahwa di tahun ini.
Undang-undang KPK dipersekusi ya.
KPK itu dibonsai luar biasa.
Kalau tidak ada peran Pak Presiden, tidak mungkin itu undang-undang jadi.
Jadi seorang figur yang oleh publik diharapkan memberikan sesuatu penguatan terhadap.
Pemberantasan korupsi malah terlibat langsung atau tidak langsung.
Dalam upaya merubah undang-undang KPK.
Dan harus diingat bahwa dalam kasus Novel Baswedan misalnya.
Presiden juga orang terdepan yang mestinya bertanggung jawab secara ketatanegaraan. Apa namanya?
Untuk menyelesaikan kasus ini.
Bagaimanapun seluruh penyelidik, penyidik, penuntut umum berada di bawah komando presiden.
Dan hari ini ada suatu orang aparat penegak hukum.
Yang berupaya demi negara melakukan pemberantasan korupsi.
Kemudian diserang, ya, ini aparat negara.
Mau tidak mau secara ketatanegaraan presiden sebagai puncak tertinggi kekuasaan.
Bertanggung jawab menemukan orang ini.
Dan harapan saya kasus kasus penyelesaian kasus seperti ini.
Tidak berhenti di orang-orang yang dikorbankan.
Tetapi juga muncul intelektual dadernya, pelaku intinya.
Kita ingat kasus Bang Munir sampai hari ini Cak Munir.
Yang muncul itu adalah pelaku lapangan, tetapi intelektual dadernya.
Malah sedang menyiram bunga di entah di mana begitu ya.
Jadi kalau Anda bilang ada upaya mempersekusi pemberantasan korupsi kita.
Itu karena ada sebuah operator, ada sebuah kekuatan yang terencana sistematis gitu ya.
Sehingga bukan sporadis saja orang pengen pengen aja gitu.
Nabrak atau apa segala macam.
Anda lihat berarti ada kekuatan politik yang mendesain, merancang.
Dengan sangat rapi, dengan sangat organized gitu.
Sehingga ujungnya kita tahu bahwa ada pelemahan. Merespon.
Mas Budi itu saya gini aja deh sekarang ya nih.
Ini benar-benar titik nadir ya demokrasi.
Di mana sebetulnya partai partai politik.
Katakanlah kalau pakai bahasa soko guru ya.
Soko guru politik itu betul-betul telanjang gitu ya.
Melakukan apa namanya sesuatu yang sebetulnya jadi gini.
KPK ini kan produk reformasi.
Di mana apa namanya sebagai sebuah lembaga untuk mengatasi isu korupsi kita.
Karena Indonesia adalah termasuk negara paling korup di dunia.
Density index itu.
Artinya sebetulnya ini fondasi dasar kita untuk perbaikan demokrasi kita.
Adalah di isu korupsi.
Karena pelaku korupsi sendiri adalah.
Dari data ICW juga adalah memang aktor politik ya.
Dan mereka aktor politik yang melakukan itu.
Artinya sebetulnya partai politik.
Betapapun mereka itu ingin menang dalam pemilu.
Ingin katakanlah melakukan upaya-upaya.
mereka juga harus menang

mereka juga harus menang

tetapi bahwa dalam isu korupsi ini
Bahwa mereka punya pegangan dasar gitu.
Itu pun akhirnya ditabrak juga.
Jadi ini menurut saya.
Saya tentunya sedih juga ya.
Melihat kok partai kita pada posisi sampai kepada yang bottom sekali ya.
Bawah sekali dalam hal hal seperti ini.
Dan tadi dikatakan oleh Uda Ferry.
Memang ya artinya dalam hal ini.
Kepala negara sebetulnya dituntut untuk berada di terdepan.
Adalah menyelamatkan demokrasi kita.
Terdepan untuk menyelamatkan atau bagian dari tadi? Ya.
Ada sekarang kita dengan berhati mengatakan ya.
Akhirnya dia bagian dari upaya untuk mempertahankan.
Mempertahankan ya kepentingan apa namanya.
Posisinya dia sebetulnya.
Yang berdampak pada pelemahan.
Ya, artinya gini, posisi dia sebagai.
Posisi politik sebagai kepala negara.
Kepala pemerintahan kan memang disokong oleh partai partai politik.
dan dia sampai
Dan dia sampai pada posisi itu.
Itu kan juga ada kontribusi dari dukungan dukungan itu.
Nah, pada satu titik mungkin dia berkompromi dengan semua itu.
Tapi dengan alih-alih mengorbankan itu.
Dia membentuk dewan pengawas dengan menghadirkan orang-orang berkompeten.
Sebetulnya itu upaya untuk.
Kenapa itu yang dipilih?
Kenapa tidak langsung dipotong ketika revisi dia menarik diri?
Harusnya ketika pemerintah menarik diri.
Jadi presiden berkontribusi pada.
Ujung-ujung tadi yang dua orang-orang galak ini bilang.
Ada pelemahan atau persekusi terhadap pembangkang.
Kontribusi karena memang itu jadi di
Dia bisa melakukan lebih dari itu.
Presiden nih katanya yang salah.
Enggak sih, saya masih percaya bahwa beliau nggak sampai tahap itu.
Ya, at least.
Memang sih pasti akan ada catatan.
Dan saya yakin teman-teman aktivis anti korupsi juga punya catatan terkait undang-undang ini.
Cuma kalau misalnya per hari ini.
Saya masih melihat ada niat baik dengan memilih tokoh-tokoh yang baik di dalam dewan pengawas.
Meskipun tentunya memang secara sistemik kita harus lihat secara ke depan.
Yang mungkin bisa perbaiki.
Karena memang presidennya tidak selalu Pak Jokowi.
Presiden pasti berganti dan lain sebagainya.
Tapi saya masih percaya bahwa beliau masih punya niat baik dalam memperbaiki persoalan korupsi.
Ya, at least yang saya masih tunggu sampai sekarang adalah upaya pencegahan yang secara serius.
Yang kemarin juga sempat kami diskusikan dengan Pak Mendagri adalah misalnya.
Menerbitkan himbauan dan.
Kepada pemerintah daerah untuk kemudian melaksanakan.
Kalau saya bicara sama Donald Faris, katanya paracetamol untuk penyakit pusing kepala pemberantasan korupsi ini adalah presiden harus berani mengeluarkan perpu.
Anda PSI setuju?
Posisi kita sih sekarang.
Kita nggak dalam posisi mendukung atau tidak.
Artinya kita mengharap, kita percaya dengan apa yang dilakukan oleh Pak Presiden saat ini.
Karena sekarang juga beliau masih belum dalam posisi akan mengeluarkan atau enggak.
Jadi kalau bagi
Presiden tidak perlu mengeluarkan Perpu, berarti PSI berharap atau berpendapat juga Perpu memang tidak penting untuk dikeluarkan untuk saat ini ya. Oke.
Harapannya, kalaupun tidak dikeluarkan Perpu, tetap saja kita ingin orang-orang terbaik yang
Apakah bisa kalau tidak dikeluarkan Perpu, upaya pemberantasan korupsi kita itu bisa segalak dan sedramatis seperti sebelum-sebelumnya?
Kita akan bahas itu saja dah. Kami akan segera.
Kita semua setuju di sini ya, mungkin kecuali Samara, apa pemberantasan korupsi masuk musim gugur di era pemerintah.
2019 ini, apakah antibiotiknya apa ya untuk bisa mengatasi penyakit ini? Apakah hanya Perpu atau PSI kembali ke jalur yang benar? Atau presiden Saya mendengar hari ini headline Koran Tempo, Presiden sudah menandatangani Perpres baru tentang KPK. yang sebelumnya ya.
Apakah itu juga bagian dari penguatan KPK itu tanpa harus ada Perpu?
Banyak hal-hal lain, Bang Ferry, yang bisa dilakukan presiden. Percaya dong kata Samara.
Alih-alih mengeluarkan perpu yang membenahi situasi.
Tiba-tiba presiden berencana mengeluarkan perpres yang isinya itu dahsyat, Mas Budi.
Pasal 1 angka satunya di draft yang tersebar di publik itu adalah.

kami tidak bisa mengeluarkan prpres yang tersebar di publik itu adalah
personas yang tersebar di publik itu adalah
Apa pengaturan itu tentu akan.
Menghilangkan semangat membentuk lembaga pemberantasan korupsi yang independen.
saya taruh masalah ke dalam situasi itu
dan pada awal

Presiden bisa saja menolak itu kan.
Anda nggak percaya kepada presiden punya komitmen pemberantasan korupsi dewan
Pengawas orang-orang hebat-hebat itu pilihan presiden loh.
Kan presidennya tidak hanya Pak Jokowi.
Ini Presiden Republik Indonesia ya.
Jadi kalau meletakkan itu suatu saat bisa jadi sangat masalah ya.
Belum lagi di Perpres itu diatur bahwa.
Bahwa deputi penindakan bertugas melakukan pencegahan.
Coba bayangkan penindakan melakukan pencegahan.
Itu kan tugas deputi pencegahan.
Artinya kalau memang seluruh aparat penegak hukum.
Diminta jadi pencegahan.
Tidak ada lagi orang kemudian aparat penegak hukum yang akan menangkap maling ya.
Maksud Anda jadi Perpres ini adalah bagian dari kelanjutan satu demi satu.
Semakin menyempurnakan pembantaian terhadap KPK.
Gimana Bang Donald? Anda udah cerewetnya bukan main gitu kan.
Saya cereweti Mbak Dhani gitu ya. Apa?
Tapi fakta politiknya berkata yang lain, kayaknya Jaka Sembung bawa golok gitu kan.
Dan jangan dilanjutkan yang terakhir kan.
Maksudnya begini, dalam pandangan saya.
Problem hari ini kan ditimbulkan karena efek berkelanjutan dari revisi Undang Undang KPK.
Yang dilakukan secara kilat.
Hari ini mau cuci piring dalam tanda petik melalui pembentukan dewan pengawas.
Beberapa nama kalau kita lihat portofolio rekam jejaknya orangnya bagus.
Bagus, baik.
Tapi bukan berarti orang baik tersebut akan mencuci kesalahan presiden.
Dari proses revisi Undang-Undang KPK yang sudah dilakukan.
Karena problemnya bukan problem siapa dewan pengawasnya.
Tapi problemnya adalah kenapa revisi Undang Undang KPK itu dilakukan tanpa ada penjelasan yang benar.
Sesungguhnya motivasi revisi itu.
Karena kalau kita lihat justru asimetris kalau kita lihat pernyataan-pernyataan presiden.
Hari ini presiden berkeluh kesah.
Anggaran negara susah-susah dikumpulkan oleh negara.
Tapi kemudian bocor karena korupsi.
Justru kenapa lembaga yang mengawal anggaran negara tersebut yang kemudian dikempeskan?
Ini kan pernyataan terbalik.
Melalui revisi Undang Undang KPK.
Ini kan pengempesan lembaga pemberantasan korupsi.
Atau beberapa waktu lalu Presiden berpidato di JCC.
Beliau berkeluh kesah bahwa.
Jangan sampai kepala-kepala daerah itu menjadi alat peras.
Korban pemerasan.
Oleh lembaga penegak hukum.
Kepolisian dan kejaksaan.
Kalau problemnya ada di lembaga kepolisian kejaksaan.
Kok kemudian yang direvisi adalah undang-undang KPK?
Ini pernyataan-pernyataan yang kontraproduktif.
Dengan aksi yang dilakukan oleh pemerintah.
Berbicara soal revisi terhadap undang undang KPK.
Salah satu problem yang saya ingat adalah.
Problem poin pertama Nawacita itu adalah.
Melakukan reformasi struktural.
Kepada lembaga penegak hukum.
Kepolisian dan kejaksaan.
Dan hari ini memasuki tahun ke-6.
Jokowi sebagai presiden dua periode.
Kita belum melihat apa saja milestone.
Yang akan dilakukan untuk memperbaiki.
Institusi kepolisian dan kejaksaan.
Yang di bawahnya adalah di bawah komando presiden.
Tidak cukup hanya dengan membubarkan.
Lembaga pengawas proyek.
Seperti di kejaksaan.
D. Nggak bisa dengan melakukan itu.
Tidak hanya bisa dengan mengganti Kapolri.
Atau mengganti Kabareskrim yang adalah mantan ajudannya.
Nggak bisa hanya reformasi.
Diletakkan hanya dengan menggeser individu-individu.
Pada posisi posisi tertentu saja.
Karena problemnya kultural.
Karena problemnya organisasi.
Kalau itu nggak diperbaiki.
Menurut saya kemudian hanya kamuflase.
Bicara soal pemberantasan korupsi.
Mbak Dhani, kalau kita bicara tadi ada.
Ini kurang lebih menyalahkan.
Ini adalah kolaborasi elit.
Baik di eksekutif ataupun legislatif.
Sampai ujung ujungnya seperti ini.
Kalau memang sudah itu, harapan kita ada di mana?
Enggak, ini kan memang apa entah.
Persepsi publik dengan persepsi elit kan.
Jadi kayaknya bertolak belakang ya.
Dalam kasus korupsi ini gitu kan.
Ketika itu terjadi.
Kenapa misalnya dalam sistem presidensial.
Sebetulnya presiden tuh punya.
Kewenangan yang besar untuk itu gitu.
Harapannya memang sebetulnya kan ya.
Sekarang gini, kita menuju 2000.
Banyak problem pemilu kita masih di depan mata.
Masalahnya adalah.
Ruang oposisi di dalam parlemen itu sudah.
Sudah demikian sempit.
Ini catatan kita nanti.
untuk revisi undang undang kpk
Nggak ada oposisi. Artinya bukan hanya undang KPK.
Undang-undang pemilu, undang-undang MD tiga.
Yang secara tiba-tiba dari ditambah jumlahnya.
Wakil ketua dan semuanya.
Itu kan demi apa? Akomodasi semua gitu.
Jadi yang harus diwaspadai adalah.
Ruang oposisi dalam parlemen akan semakin sempit.
Dan nanti mereka akan bertarung untuk bagaimana kepentingan-kepentingan mereka.
Kalau Anda katakan ruang oposisi semakin sempit,
Berarti kan presiden punya power yang cukup besar.
Kenapa power itu tidak dipakai?
Sekarang kan sebetulnya gini.
Pertaruhan kita adalah ruang oposisi di luar parlemen.
Teman-teman ini kan sebetulnya bergerak di situ kan.
Nah, seberapa ini bisa punya amunisi yang panjang?
Karena nanti dihadapkan.
Tiba-tiba di tengah jalan.
Tadi perpres tiba-tiba muncul begitu saja.
Tanpa ada dialog. Nah.
Berhak ya, harapan ya memang mau nggak mau.
Oke, Samara terakhir.
Daripada kita mengutuk kegelapan.
Kita menyalakan sedikit lilin gitu lah ya.
Masih tetap bisa dinyalakan oleh.
Pemerintahan kali ini.
Supaya paling enggak Ferry dan Donald ini.
Punya optimisme dalam menatap hari.
2020 dengan lebih baik. Seperti saya katakan.
Saya pikir memang aspek pencegahan ya.
Artinya aspek pencegahan ini juga sangat penting.
Yang saya pikir perlu dipikirkan juga secara menyeluruh.
yang memang sekarang sedang didorong
Dan kita harapkan memang betul-betul terrealisasi pada periode.
Misalnya himbauan atau bahkan instruksi.
Instruksi Presiden terkait penggunaan e-budgeting.
Soal transparansi penganggaran.
Karena bagaimana kita bicara soal.
Tidak adanya kebocoran anggaran.
Kalau misalnya transparansi penganggaran.
Tidak ada gitu planning anggaran yang transparan dan lain sebagainya.
Dan kita harapkan itu semua bisa terimplementasi.
Sampai level daerah.
Jadi jangan terlalu fokus sama revisi undang-undang KPK.
Dan hal-hal yang menyangkut KPK.
Tapi ada faktor faktor lain yang bisa.
Menjadi semangat tadi itu ya.
Saya pikir bicara soal KPK dan lain-lain.
Tentu teman-teman aktivis punya ruang dan kebebasan untuk bicara mengkritik.
Itu dan bahkan mengawasi itu.
Tapi saya pikir juga ada aspek-aspek lain juga kita harus awasi dan fokus.
Baik, kita akan lihat bagaimana tahun 2020.
Aspek demokrasi, pemberantasan korupsi.
Termasuk juga penegakan HAM.
Dan perlindungan kebebasan.
Karena kebebasan juga menjadi salah satu faktor penting.
Dari fundamental demokrasi kita.
terima kasih bang ferry
Terima kasih Samara, terima kasih Bang Donald.
Terima kasih Mbak Dhani atas pembicaraannya.
Mudah-mudahan 2020 akan jadi tahun yang lebih baik.
Dan harapan dan kekecewaannya Donald.
Mungkin bisa dibalas dengan hal yang lebih baik di tahun.
Semakin banyak parlemen jalanan.
itu kita akan lihat tahun dua ribu dua puluh
Nanti akhir nanti Desember 2020.
Kita duduk lagi di sini dengan formasi yang sama.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro.